PT Astra International Tbk kembali menggelar semangat Astra Terpadu untuk Satu Indonesia Award 2025.
Mulai 6 Maret hingga 6 Agustus 2023 mendatang.
Mengusung tema Astra untuk hari ini dan masa depan Indonesia.
Kegiatan ini diharapkan dapat menjaring para anak muda di Indonesia.
Yang punya program bermanfaat untuk masyarakat sekitarnya.
Sejak tahun 2010, Astra secara konsisten menyelenggarakan Satu Indonesia Awards.
Dalam pembukaan Kick Off 14 1 Indonesia Awards 2023,
Astra mulai melakukan pembukaan pendaftaran yang dilaksanakan pertanggal 6 Maret hingga 6 Agustus 2022.
Bertempat di Menara Astra Jakarta Pusat Senin siang,
PT Astra International Tbk pada tahun ini mengambil tema.

Untuk hari ini dan masa depan Indonesia.
Kegiatan Semangat Astra Terpadu untuk Satu Indonesia Awards 2023.
Digelar untuk menjaring para anak muda di Indonesia.
Yang mempunyai program bermanfaat untuk masyarakat sekitarnya.
Dalam penilaian sosok anak muda inspiratif tahun ini menambahkan bobot sustainability.
Dan program yang selaras dengan aspek environment, social, and governance.
Penerima satu Indonesia Awards.
2023 nantinya akan mendapatkan dana bantuan kegiatan senilai 65 juta rupiah.
Hari ini kita sama-sama hadir di dalam kick off Satu Indonesia Awards ke-14 tahun.
2023, artinya Astra sudah 14 tahun menyelenggarakan program ini.
Mencari anak-anak muda Indonesia yang memiliki program-program yang bermanfaat.
Buat masyarakat sekitarnya.
Dan tahun ini merupakan tahun yang istimewa.
sekaligus memperingati hari ulang tahun ke enam puluh enam

Kami juga membawa tema Astra untuk hari ini dan masa depan Indonesia.
Di mana penilaiannya juga kami tambahkan bobot sustainability.
Program-program harus juga menyelaraskan dengan ESG.
Mudah-mudahan kita bisa menemukan anak-anak muda Indonesia yang luar biasa.
Untuk bisa menjadi inspirasi bagi anak-anak muda Indonesia yang lainnya.
Pemuda Indonesia dengan kegiatan di bidang kesehatan, pendidikan, lingkungan,
Kewirausahaan dan Teknologi dapat melakukan.
Pendaftaran Satu Indonesia Awards melalui laman sia.astra.co.id.
Mulai 6 Maret hingga 6 Agustus 2022.